Oke, 3 tahun terakhir Presiden cenderung fokus pada pembangunan infrastruktur.
Bahkan Presiden Jokowi melanjutkan gaya belusukannya ketika menjabat sebagai wali kota Solo.
Untuk turun langsung meninjau proyek-proyek infrastruktur di tanah air.
Lalu apa sih maksud dari semua ini?
Berikut jawaban Presiden Jokowi dalam wawancara khusus dengan rekan-rekan kami di detik.com.
Kita akan saksikan bersama.
Ini fondasi, semuanya fondasi.
Infrastruktur ini fondasi, pembangunan sumber daya manusia ini fondasi yang harus kita kerjakan.
Saya nggak mau pekerja itu kebanyakan yang dikerjakan.
Kemudian manajemen organisasinya ruwet, kemudian manajemen pelaksanaannya ruwet.
Manajemen pengawasannya tidak terkontrol dengan baik, malah hasilnya jadinya nggak baik.
Kalau saya ingin kerja itu ya fokus, fokus.
Konsentrasi, konsentrasi, konsentrasi.
Saya datang ke sebuah lokasi, proyek misalnya sekali, menterinya pasti datang minim dua kali.
Dirjennya pasti datang 4 kali.
Direkturnya pasti datang 8 kali.
Sehingga setiap pekerjaan itu progresnya akan selalu diikuti.
Ya, semangatnya ke sana.
Itu semangat manajemen.
Kan sudah dijawab.
Kemudian di sektor ekonomi.
Meski di sektor ekonomi dalam kondisi yang baik.
Presiden mengakui mengalami hambatan dalam pertumbuhan ekonomi.
Menurut Presiden Jokowi, meningkatnya ekspor dan investasi menjadi kunci.
Untuk mendongkrak pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Tapi dengan ekonomi global yang melambat seperti sekarang ini,
Tidak mudah mencapai itu.
Karena kunci pertumbuhan ekonomi sekarang ini kita.
Hanya dua, ekspor harus naik, investasi harus naik.
Ekspor ini sulit untuk naik karena pasarnya itu melemah.
Investasi kita juga masih ada hambatan-hambatan di dalam yang perlu kita perbaiki.
Meskipun daya saing kita, Global Competitiveness Index kita sudah bisa kita perbaiki dari ranking 41 ke ranking 36.
Tapi banyak hal yang memang harus kita, banyak hal yang harus kita perbaiki.
Dan ya kita harapkan dengan masih tetapnya ekonomi global ini belum membaik, ya ekonomi kita bisa di atas 5, saya kira sudah sangat.
Sudah sangat bagus. Di G20 kita masuk tiga besar terbaik.
Oke, tadi meskipun masih banyak masalah.
Tapi ekonomi Indonesia menurut Presiden Jokowi masih tetap promising lah ke depannya.
Kita beralih ke masalah penegakan hukum.
Di bidang penegakan hukum di masa kepemimpinan Presiden Jokowi.
Digoncang kasus-kasus megakorupsi serta maraknya tangkapan narkoba.
Dalam jumlah besar ke wilayah Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Lalu apa sikap Presiden melihat kondisi ini?
Masyarakat juga harus membedakan mana yang di wilayah yudikatif, mana yang eksekutif, mana yang legislatif. Ini.
Yang harus dibedakan seperti itu.
Tetapi bahwa penegakan hukum baik yang berkaitan dengan pungli, yang berkaitan dengan korupsi.
Itu menjadi concern kita dan yang berkaitan dengan narkoba.
Saya selalu tegaskan agar penegakan hukum betul-betul dilakukan di sisi-sisi itu.
Oke, kita sudah mendengarkan tiga pernyataan presiden tentang berbagai isu hukum, ekonomi,
Dan kenapa Presiden Jokowi hingga saat ini masih belusukan?
Usai jeda berikut ini.